Kasih tahu kalau dia tuh udah.
Info soal masalah Iqbal. Tadi dia mau datang ke sini.
Kamu lagi ada urusan, jadi aku bilangnya besok. Udah, sekarang kita siap-siap dulu ya. Nanti selesai dari nikahan.
Baru kita telepon lagi Om Irfan, kita janjian untuk besok. Ya.
Mama tenang aja ya. Papa pulang ya.
Elsa, nanti jangan lupa kalau Ricky ke sini atau gangguin kamu, kasih tau mama ya.
Ricky gak ganggu.
Dia kan sekarang asistennya Nino.
Ricky kan asistennya Nino, Pak.
Ricky itu bukan asistennya Nino.
Supaya dia bisa ke sini terus ketemu sama kamu.
Ya, jadi tolong jangan temuin Ricky lagi.
Mama ini aneh deh, mah.
Mama tuh aneh.
Ricky itu orang baik.
Dia sampein pesennya Nino loh buat aku, mah.
Mama jangan larang-larang aku ya ketemu sama Ricky.
Aku mau masuk kamar aja.
Itu Elsa bisa sampai begitu percayanya sama Ricky.
Apa jangan-jangan Ricky udah berhasil mencuci otaknya dia?
Ricky sepertinya sudah berhasil mengambil hatinya Elsa.
Tadi papa tanya sama suster di sini.
Sekarang Elsa justru nungguin kedatangan Ricky.
Malah dia happy banget.
Kalau Ricky datang.
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat

Ngarepin apa lagi dari Nino, Ma?
Kalaupun Nino baik sama Elsa.
Itu bukan karena dia mencintai Elsa.
Tapi karena dia mau membantu kesembuhan Elsa.
Kan ada kita.
Kita yang rawat.
Udah gak usah mikirin ini.
Kita pulang yuk.
Ini kan kita sebentar lagi.
Sekitar setengah jam lagi lah kita sampai Jakarta.
Jadi mau ketemu sama Irfan?
Kalau kamu nggak mau sih ya.
Aku gak maksa.
Ninggalin aku pergi sendirian.
Paling 1 jam lah.
Oke, bener ya.
Coba bentar aku telepon Irfan.
warga separating aku
Van, ini saya sekitar.
Setengah jam lagi udah sampai Jakarta.
Gimana, jadi mau ketemuan?
Kita ketemu di restoran Sunset ya.
Saya share lokasinya sekarang.
Sampai nanti ya.
Ma, kita ketemu di Sunset Restoran.
Mama cantik banget ya, Pak.
Mama cantik banget hari ini.
Kemarin-kemarin gak cantik?
Gak gitu maksudnya.
Kemarin juga cantik.
Kemarin-kemarin juga cantik.
Udah santai aja dong, Mas.
Kok marah marah gitu?
Susah punya istri ngambekan terus.
Kok belum keluar?
Bentar, Papa panggil dulu Oma ya.
Udah siap belum? Udah siap belum, Ma?
Mama kok belum.
Udah kamu aja pergi sama.
Malah tambah demam.
Tapi aku kepikiran kalau ninggalin mama sendirian di rumah.
Mama nggak ke mana mana kok.
Mama akan stay di kamar aja ya.
Cakep sekali anak mama.
Kamu kok ngelamun gitu?
Kalau ada masalah itu.
Jangan dipendam sendiri, Ren.
Nanti jadi penyakit.
Masalah dengan Mbak Catherine yo.
Aku gak berani buat memulai lagi, Ma.
Aku takut kecewa lagi, Ma.
Apa yang kamu takutin?
apa yang kamu takutkan ren
Mbak Catherine itu kalau Mama lihat ya.
Dia baik, perhatian sama kamu.
Dia datang ke apartemen kamu.
Terus sering telpon kamu.
Ya itu dia, Ma.
Kalau aku tuh bukan satu-satunya orang.
Yang dia perhatiin.
Kalian itu hubungannya udah sejauh mana sih?
Kalian berdua udah pacaran?
Kamu udah nyatakan perasaan kamu belum?
Loh, kenapa belum, Ren?
Perempuan itu butuh kepastian.
Jangan digantung begitu aja.
Kayak mama dulu nih, Ren, ya.
Mama dulu deket sama seorang cowok.
Tapi dia itu nggak jelas.
Dia nggak pernah nunjukin perasaannya sama mama.
Terus datang papa kamu.
Dia tujuan pacarannya jelas sama mama untuk menikah.
Ya udah, Mama akhirnya pilih papa kamu.
Nah, kamu juga nih komunikasinya tuh harus berjalan lancar.
Sama Mbak Catherine.
Jangan sampai kamu diam aja ada apa-apa, bengong sendiri.
Itu jadi salah paham.
Makasih ma sarannya.
Buat anak mama apa sih yang enggak?
Tuh telepon kamu bunyi.
Jangan-jangan Mbak Catherine, Ren.
Pak Aldebaran lagi.
aku angkat dulu ya
aku angkat dulu ya
Ren, kamu ke rumah saya sekarang jagain mama saya ya.
Mama saya lagi kurang enak badan nih.
Sekarang juga ke sana ya, Pak.
Terima kasih ya.
Aku udah telepon Randy ma.
Buat jagain mama ke sini.
Lagi siap siap dulu.
Terus ada Riza sama Uya sama Boim juga di sini.
Bujukin mama.
Nanti aku akan minta sama Uya untuk gak bukain gerbang selama aku pergi.
Terus sampaikan salam mama buat yang menikah ya.
Mama kalau nanti memang beneran sakitnya malah tambah parah, mama bilang ya.
Nanti aku panggilin dokter.
Mama cuma butuh istirahat aja kali.
Agak pusing juga.
Aku gak lama.
aku berangkat dulu ya
yuk kita kembali nanti nih
semoga sehat ye
selamat malam semuanya
Jimmy Putra, tetap jaga di sini ya.
terima kasih ya
Aku
selamat ya ibu ya
Halo, selamat ya. Terima kasih ya. Eh, salim sayang.
Banyak atas kehadirannya. Selamat ya. Makasih. Makasih. Halo sayang.
Ma, ini Om Tis, Tante Princess ya?
Ini Om Pangeran dan Tante Princess.
Selamat ya Om Pris, Tante Princess.
Makasih, sayang.
Selamat ya atas pernikahan kalian berdua.
Semoga selalu bahagia dan selalu selamanya.
Seperti ikatan cinta aku dan Mas Al.
Amin, amin. Terima kasih banyak ya.
Kalian sudah meluangkan.
Waktu buat datang ke.
Pernikahan kita berdua.
Terima kasih juga kami udah diundang ya.
Selamat ya sekali lagi ya, Pangeran.
Makasih ya, Mas Al.
Kita foto bareng-bareng dulu.
Mau di tengah? Oke, di tengah. Sekali lagi selamat ya, Putri Pangeran ya. Makasih ya, Mas Al. Semoga langgeng terus. Mbak Andin.
Kasih.
Udah berapa bulan? Sudah.
ya sudah juga

Makasih ya udah datang.
buat tanah bruit
Duluan ya. Ya. Ayo.
Hati-hati ya, Nak ya. Pelan-pelan, sayang.
Oh. Hello, nice to meet you. Baik.
Sila.

Hadirin yang berbahagia.
Tuhan memiliki cara yang unik.
Untuk menyatukan kedua hati manusia.
Seperti pada putri dan pangeran.
Mari sama-sama kita saksikan.
Perjalanan cinta putri dan pangeran.
Dari awal mereka bertemu.
Sampai dengan hari ini.
Hari di mana mereka dipersatukan.
Oleh ikatan sah pernikahan.
Itu buat foto satu pernikahan kita.
Ya udah nanti diatur ya.
Pak, ini taksi online-nya udah jemput di depan rumah.
Password ada di bawah.
Udah, Pak, udah Mama bawa.
Medical record pemeriksaan mata Nino dari dokter Jakarta udah?
Udah ada di koper, udah lengkap semuanya.
Sekarang kita doa dulu ya.
Semoga semuanya kita sampai sana dengan selamat.
Ya Allah, semoga semua dilancarkan.
Amin ya rabbal.
Amin. Amin.
Pak Surya.
Oh iya Pak, Pak Irfan sudah menunggu di ruang VIP.
Mari saya antar, Pak.
Sekali lagi terima kasih ya, Randy.
Maaf jadi ngerepotin kamu nungguin saya di sini.
Saya jadi gak enak.
Ini Kiki masakin kue pas banget tadi baru mateng.
Terus ini tehnya Ibu.
Ini tehnya Mas Randy.
Ntar diminum dicicipin juga ya.
Lagian ini kan juga weekend.
Kamu malah di sini nemenin saya.
Takut your girlfriend marah.
Ya, saat ini saya lagi gak ada pacar kok.
Ya ampun, ternyata Mas Randy ku masih single dan available.
Kamu tuh ini ya, mirip-mirip 11-12 sama si Al.
Yang ada di pikirannya tuh cuma kerja, kantor, working, office.
Gak pernah mikirin perempuan pada waktu itu.
Bahkan that time.
Waktu saya bilang nyebut soal pernikahan.
Dia selalu menghindar.
Kalau dia nggak ada dendam sama Andin.
Mungkin sampai sekarang belum nikah.
Tapi ya, saya percaya kamu tuh orang baik, Randy.
Saya yakin pasti kamu akan menemukan jodoh yang tepat.
Dan juga sangat baik untuk kamu.
Maaf, saya mau tanya, Bu.
Waktu itu pas saya antar Pak Al pulang.
Saya ngeliat ada mobil parkir, Bu.
Dan katanya itu mobil omnya Bu Andin.
That time. Memang betul itu mobil omnya Andin.
Lagi main ke sini.
Kalau boleh tahu namanya siapa ya, Bu?
Wait, wait sebentar ya.
Maaf nih aku ganggu.
Sama sekali nggak ganggu, Michi.
Ah gini, aku boleh minta resep.
Sup tim ayam yang kemarin dibuat Andin nggak?
Yang buat omnya itu.
Jadi kayaknya aku mau bikinin sup itu deh.
Kata Andin bagus buat flu.
Ada, tante ada kok resepnya.
Nanti kamu atau tante telepon lagi ya.
Sebentar ya, Randy ya.
Tante ke kamar dulu mau ngambilin resep.
Sup tim ayam buat Michi.
Tungguin sebentar ya.
Mas Randy kenapa sih kok kayaknya penasaran banget sama namanya?
Ya cuma pengen tahu aja.
Sih.
Orangnya, Mas, ya ampun.
Gak salah deh Kiki kalau ngefans sama Om Irfan.
Tapi tetep kok Mas Randy selalu ada di hati Kiki.
Ya ampun, Mas Randy.
Aduh, Kiki lupa lagi kalau Kiki tadi bikin bandrek.
Bentar ya, ini kok kayaknya udah umup ya, Mas ya.
Kiki tinggal ke dapur boleh ya, Mas, ya?
Ya, ya, permisi ya Mas.
Apa benar dia orang yang sama?
Maaf Pak, tamu Bapak sudah datang.
Oke, yaudah.
Silakan Pak, Bu.
Mbak Sarah ini yang.
Yang waktu itu ya?
Pak, kalau nyetir yang bener dong, Pak.
Nyetirnya yang bener.
Ini Sarah, istri saya.
Mbak Sarah ini yang.
Yang waktu itu ya?
Pak, kalau nyetir yang bener dong, Pak.
Nyetirnya yang bener.
Kamu kenal Irfan di mana?
Taksi aku waktu itu selisipan.
Waktu pas kemarin aku mau ke.
Kita langsung duduk aja.
Oh, udah lama nunggu ya?
Ya, gak santai.
Sunset Restaurant ini milik saya.
Dan hidangan khas restoran Sunset ini.
Hidangannya khas masakan Indonesia.
Jadi Mas dan Mbak Sarah harus coba.
Ini ya, yang pertama di bawah ini.
Ini sup tim ayam.
Harus dicoba hidangan pembuka yang ini.
Oke, makasih ya.
Ayo.
Suka nggak, Mbak?
Tapi menurut saya standar sih, nggak ada yang spesial.
Sorry ya Mbak ya, aku nggak ada maksud buat.
Itu spontan aja saya kalau ketemu sama.
Mbak Sarah ini.
Perempuan yang hebat.
Dengan Mbak Sarah bisa membesarkan.
Dan mengabaikan apa yang dulu pernah terjadi itu.
Buat saya luar biasa banget.
Pasti Andin bahagia dan senang.
Bisa memiliki mama sambung seperti Mbak Sarah.